Kita ke informasi terkait Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang memenuhi panggilan KPK untuk dimintai keterangan terkait dengan penyelidikan penyelenggaraan Formula E.
Anies Baswedan tiba di gedung KPK Jakarta pada pukul 9 lebih 25 menit pagi.
Anies datang dengan menggunakan baju berwarna putih dan membawa sejumlah berkas.
Rencananya Anies hari ini dimintai keterangan terkait penyelenggaraan event internasional Formula E.
Yang digelar pada Juni 2022 lalu.
Dan kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Siti Badriah di gedung KPK Jakarta.
Sibat, juru bicara KPK Ali Fikri mengatakan pemeriksaan Anies ini nantinya dapat memberikan gambaran utuh terkait dugaan korupsi Formula E.
Lantas apakah ada tanggapan Anies terkait hal ini, Sibar?
Ya, Fani, memang hari ini Komisi Pemberantasan Korupsi memanggil Anies Baswedan untuk dimintai keterangan terkait dengan penyelidikan penyelenggaraan Formula E.
Tadi juga disebutkan bahwa Anies ini tiba di KPK sekitar pukul 9.25.
Nah, terkait dengan yang sudah disampaikan oleh juru bicara KPK, Alif Fikri, yang memang menyatakan bahwa nantinya keterangan Anies ini akan memberikan informasi yang utuh terkait dengan penyelenggaraan Formula E.
Tadi saat tiba di gedung KPK sekitar pukul 9.30 pagi, Anies ini tidak memberikan keterangan apa pun kepada
Karena memang proses penyelidikan ini, proses penyelidikan penyelenggaraan Formula E ini masih dalam proses penyelidikan.
Sehingga memang belum ada keterangan informasi yang banyak bisa disebarkan baik kepada publik, baik oleh KPK itu sendiri maupun pihak yang dimintai konfirmasi dalam hal ini adalah Anies Baswedan.
Nah, kalau kita bisa mengutip apa yang disampaikan oleh PLT juru bicara KPK Alif Fikri, memang dalam hal ini sejumlah pihak yang dipanggil dalam hal ini termasuk Anies Baswedan.
Memang dimintai keterangan.
Untuk nantinya memberikan keterangan lebih rinci lain terkait dengan penyelenggaraan Formula E yang sudah digelar di Jakarta pada Juni 2022 kemarin.
Nah, kemudian hal ini dimintai keterangan untuk nantinya melengkapi pengumpulan keterangan dalam rangka proses penyelidikan.
Dan juga nantinya dianalisis apakah di dalam proses penyelenggaraan Formula E tersebut apakah ada dugaan tindak korupsi di dalamnya.
Namun memang itu belum dapat dipastikan secara pasti karena memang KPK saat ini masih terus mengumpulkan barang bukti.
Hal ini juga disampaikan oleh Direktur.
Dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yaitu Pak Karyato memang menyatakan bahwa kalau Komisi Pemberantasan Korupsi sendiri hari ini ataupun dalam kasus ini sudah memiliki sejumlah barang bukti.
Namun memang perlu dianalisis di dalam dan juga dikonfirmasi juga ke beberapa pihak lainnya untuk nantinya diketahui apakah dalam proses penyelenggaraan Formula E yang sudah digelar pada Juni 2022 kemarin.
Apakah di dalam proses penyelenggarannya ada dugaan korupsi ataupun dugaan tindak pidana korupsi lainnya atau tidak.
Nah, kalau kita juga mengutip memang Farnisa dari apa yang disampaikan oleh
komisioner KPK yaitu Alexander Marwata.
Memang menyatakan bahwa lidik proses penyelenggaraan ajang Formula E ini saat ini terus berjalan.
Nah, saat ini KPK tengah membandingkan bagaimana proses penyelenggaraan event internasional yang sudah dilakukan di Jakarta dengan di beberapa wilayah lainnya.
Ataupun membandingkan dengan beberapa yang sudah digelar di suatu kota di negara lain.
Nah, tidak hanya itu, memang KPK juga sedang mendalami dugaan adanya kesalahan mekanisme yang dilakukan dalam proses pembiayaan penyelenggaraan Formula E.
Nah, tidak hanya mengumpulkan bukti dalam berkas ataupun bentuk dokumen.
KPK juga terus memeriksa ataupun memanggil sejumlah pihak.
Nah, di dalam catatan saya memang sudah ada beberapa pihak yang dimintai keterangan oleh KPK.
Di antaranya adalah PT Jakarta Propertindo yang merupakan selaku penyelenggara proyek.
Kemudian juga ada sejumlah pihak baik dari legislatif maupun dari pihak DPRD.
Yaitu di antaranya adalah Kepala Dinas Pemuda Olahraga DKI Jakarta.
Yaitu Ahmad Firdaus.
Kemudian juga ada Dino Patti Jalal.
Kemudian Ketua DPRD DKI Prasetyo Edi.
Kemudian mantan Ketua Komisi E DPRD Jakarta Syahrial.
Kemudian Wakil Ketua Komisi E DPRD Jakarta Anggara Wicitra.
Dan juga pada 9 November 2021 lalu Bambang Widjajanto yang merupakan pihak dari TGUPP DKI Jakarta ini sudah memberikan berkas kepada Komisi Pemberantasan Korupsi terkait dengan penyelenggaraan Formula E.
Nah, nantinya Farhanisa, kita akan terus memantau bagaimana proses pemeriksaan.
Ataupun proses dimintai keterangannya KPK terhadap Anies Baswedan terkait dengan penyelidikan kasus ini.
Karena ini prosesnya pastinya masih panjang.
Karena KPK masih terus melakukan penyelidikan dan juga menganalisis apakah di dalam proses penyelenggaraan ini ada dugaan tindak pidana korupsi ataupun bahkan tidak.
Akan menanti seperti apa hasil dari pemeriksaan hari ini.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Siti Badriah atas laporan langsung Anda.